Senyum atuh ah. Mami gak khawatir sama aku? Khawatir pisan, Mami ditungguin nggak.
Dagoan terus di dieu tahu nggak nunggu kamu siuman. Mami tuh udah nangis 3 hari 3 malam sih lama ya. Aduh, Mami tuh khawatir.
Banget sama kamu, sayang. Nyaan. Kesayangan mami. Kan kamu tahu, cuma kamu yang mau nemenin mami. Anak mami yang satu lagi tahu sendiri kan, mibrit ke sana.
Nari nggak pernah mau nurut sama omongan mami.
Kamu tahu semua seperti apa Sila, ya kan? Mana pernah coba ditengokin mami, tengokin kita nggak pernah kan? Kabur entah ke.
Ke mana? Udah berapa lama coba? Beda kamu mah. Kamu mah bagus nemenin mami ke mana-mana.
Ke Amerika juga.
seperti janji kamu dulu sama mama
Sama dia. Sepertinya dia tidak betah dekat-dekat Mami. Dekat-dekat kita. Maunya jalan, wae, kaditu, kaditu. Aduh. Mami jangan nangis. Udah nangis dari tadi, udah telat kalau jangan suruh nangis baru telat. Kemarin juga udah nangis satu. Aduh, ya sudah. Kamu cepet sembuh ya. Bantuin Mami foto-foto endorse deui nya. Ternyata Bella belum tahu kalau kakinya
Biar aku bisa menemani Bella sampai dia bisa menerima.
Keadaannya ya Allah. Berikanlah juga kesembuhan. Seperti hamba.
Kali melihat Bella, ya Allah. Ayo, Adriana.
Reva sendirian dia.
Pamit dulu ya. Ya udah, hati-hati ya, Mas. Mari. Mas. Hai, Mama. Hai, apa kabar? Alhamdulillah baik. Kalau Mama sendiri bagaimana?
Alhamdulillah, Mama sehat. Kok nggak masuk dulu? Anu, Ma, kasihan Reva. Reva sendirian di apartemen. Iya, tapi ngobrol dulu sebentar ke
Dalam nggak apa-apa dong. Adriana gimana sih? Kok kamu ngajak suami kamu masuk dulu? Ya udah, yuk masuk dulu sebentar. Nggak enak juga ngobrol di sini. Kan
Ada tetangga diliatin. Masuk dulu lah, ketemu mama. Emang gak kangen sama mama? Yuk, ayo. Ayo, ayo, ayo. Aki-aki. Udah tahu aki-aki, sok malu.

Sih. Cuma kan kemarin udah sempet gugat.
Materinya Reva. Hmm, gitu. Pantes aja kamu.
Sama Reva itu niat banget.
Jodohin aku sama papanya.
Ternyata kejadiannya kayak gitu ya. Iya, Tante. Tante maafin Cindy ya kalau misalnya Cindy.

Apaan sih, Mbak? Enggak gitu lah. Oh, tante ternyata diem-diem demen. Apa lagi ini? Enggak kok, Cindy.
Yang namanya nolong sesama manusia itu adalah kewajiban.
aku belum pulang pulang ke sini
Gimana? Ya yang pasti dia.
Udah nggak berdaya lagi. Hah? Dia di mana sekarang, Lex? Kenapa lo
Baik depan mereka lagi. Dasar licik lu. Be, kamu tuh harusnya sabar sama Adriana. Dan perlakukan

Masih ABG, masih butuh banyak bimbingan dan perhatian. Dia.
biar bernyaman ampun mama adriana masih istri bapak
jadi tidak salahnya kalau bapak terserahkan

Pulang-pulang sih, Pi? Kayaknya Papi masih mau di rumah Mama Adriana.
Bener kan dugaan gue? Tapi kok nggak bicarain dulu sih sama Reva atau ya ngomong dulu supaya.
Kamu dengar baik-baik ya. Biar bagaimanapun Mama Adriana masih istri Papi. Jadi tidak ada salahnya kalau Papi sekali-kali di sini. Dan Papi tidak mungkin membicarakan masalah itu dengan kamu ya, sayang. Ya udah deh, terserah.
Papi. Bye. Kayaknya Reva
Pasti bakalan makin jauh sama Boy.
Ya Allah, aku harus gimana nih?
Apa Boy itu bukan jodoh aku ya?
Kenapa kayaknya banyak banget rintangan yang harus aku hadapin.
Kenapa aku sama Boy harus saling mencintai?
Kalau aku sama Boy gak bisa berjodoh.
Ya Allah, berikanlah petunjukmu.
Hamba harus kuliah di mana?
Hamba benar-benar bingung.
Hamba ingin tetap di Jakarta.
Tapi mama dan papa hamba pengen banget kuliah di Singapura.
Dan hamba tidak mau mengecewakan orang tua hamba.
Tapi hamba berat hati untuk menolak permintaan orang tua hamba.
Ya Allah, berikan petunjukmu.
Apa yang harus hamba lakukan?
Ya Allah, mudah-mudahan keputusanku untuk kembali ke
Ya Allah, bukan keputusan yang salah ya Allah.
Astagfirullahaladzim.
nah segitu aja
aku mau jatuh dulu
Atau.